Indonesia masuk sebagai deretan negara yang merasakan langsung dampak dari krisis energi dan kenaikan harga minyak mentah dunia.
Imbasnya, anggaran subsidi dan insentif dari BBM tahun anggaran 2022 dalam APBN membengkak hingga 502 triliun rupiah.
Kita simak cuplikan wawancara pemimpin redaksi CNBC Wahyu Daniel dengan Presiden Joko Widodo berikut ini.
Kalau misalkan skenarionya tiba-tiba harga minyak masih tinggi dan itu akan membengkak dari 502 triliun.
Apakah Bapak berani untuk mengambil kebijakan kenaikan harga, Pak? Loh, kalau
Kalau memang situasinya seperti itu, ingat di negara lain itu harga BBM sudah 17.000 di rupiah ya.
Ada yang sampai 31 ribu, banyak sekali di negara-negara Eropa sudah angkanya 31 ribu.
kita masih tujuh enam ratus lima puluh
Bahkan solar masih Rp5.150.
Padahal harga keekonomian solar itu 19.000.
Harga keekonomian dari Pertalite itu sudah
Pertamax harusnya sudah 17.300, kita masih 12.500.
Karena apa? Semuanya disubsidi.
Kenapa Pak harus disubsidi, Pak? Kenapa kita nggak?
Ya, ini ada hitungan hitungan resiko ya.
Kalau itu kita biarkan sesuai dengan harga pasar, harga keekonomian, inflasi kita juga bisa meledak naik.
Itu ada plus minusnya.
Atau daya beli masyarakat menjadi turun.
Atau lari lagi ke growth kita menjadi turun juga karena konsumsi rakyat menurun.
Ini pilihan-pilihan memang sekali lagi.
Dunia dalam keadaan yang sulit, kita pun juga berada pada posisi itu.
Hanya kita memiliki keuntungan karena harga kenaikan komoditi.